sampai jumpa di video selanjutnya
Kamu harus nyari duit itu sendiri, sedangkan aku sakit. Mas, aku nggak apa-apa kok.
Aku sama sekali nggak terbebani untuk gantian jualan kerupuk.
Lagian kamu juga kan masih sakit.
Pak Ustadz, permisi, kami mau jalan dulu.
Iya, bener banget tuh Bu Ida.
Untung aja travel biro yang menyelenggarakan hajinya itu bisa cari tempat buat kita biar sama-sama.
Iya. Benar, Bu Kades.
Mulai tahun depan kita tuh semua dipanggil dengan sebutan Bu Haja.
Dan kita berempat akan menjadi haja yang eksklusif di kampung kita ini.
Kamu udah setor uang berapa?
Emang kerupuk kamu laku?
Kita nggak percaya.
Masa tukang kerupuk bisa nabung buat pergi haji?
Emang pendapatan kamu berapa sih?
Sudah, Bu Kades.
Siapa tahu tuh Anissa jualan kerupuknya kerupuk plus plus gitu.
Bener juga tuh kata Bu Reni.
Si Anissa itu kan muda dan cantik.
Siapa tahu aja dia jualan kerupuknya itu hanya tameng buat mencari uang haram itu, ibu-ibu.
Ibu-ibu kenapa sih tega ngomong kayak gitu sama saya?
Saya ini salah apa, Bu?
Jangan didengar dan dimasukkan hati.
Bicara mereka, Bu.
Lebih baik kita harus menjaga niat baik kita untuk naik haji.
Insya Allah aku akan selalu bersabar.
Dan juga maafin mereka.
Lebih baik sekarang kita cepat pulang.
Kita harus giat lagi berjualan.
Supaya kita bisa mengumpulkan uang untuk melunasi ongkos naik haji.
Sok suci tuh.
Apa sih, Bu?
Tolong ibu ya.
Anak ibu panasnya tinggi sekali.
Ibu mau ke rumah sakit tapi nggak ada angkot.
Kita tuh capek.
Abis bayar ongkos buat haji.
Sudah, Bu Kades.
gimana tuh ini
Nah.
Ibu, panasnya tinggi sekali.
Mau ke dokter tapi nunggu angkot nggak lewat-lewat angkotnya.
Mas, buruan kamu antar ibu ini ke rumah sakit.
Bu Ida, Bu Kades, Bu Reni, sama Bu Sari.
Mereka tuh keterlaluan.
Umi minta diantarin ke rumah sakit aja pada nggak mau.
Untung ada Pak Yusuf yang antar ke rumah sakit.
Kata dokter nih, kalau telat sedikit lagi anaknya Umi bisa meninggal loh.
Eh, denger-denger ibu-ibu.
Bu Ida, Bu Kades, Bu Sari.
Dia mau pergi haji loh.
Tapi sayang, dia belum ikhlas secara hati.
Hebat sekali ya Anissa dan Yusuf.
Mereka penjual kerupuk.
Iya benar, Ibu.
Masa sih Bu Reni nggak mau ngantar ke rumah sakit?
Untung aja ada Pak Yusuf yang ngantar.
Saya kagum loh sama Bu Nisa sama Pak Yusuf.
Mereka orang baik.
Iya, benar, Bu, benar.
Tunggu sebentar deh.
Masa tadi warga desa pada muji Anissa sama Yusuf?
Si Yusuf tuh bener-bener ya.
Bisa banget dia cari muka.
Bu Kades, kita kasih pelajaran aja buat mereka.
Aku punya ide yang bagus sekali.
Kita hancurkan usaha dan dagangan kerupuk si Anissa dan Yusuf.
Biar mereka gulung tikar, bangkrut, dan yang pasti gagal naik haji.
Bener banget tuh.
Aku bakal suruh orang buat ngelakuin itu.
Iya, Bu Kades.
Biar mereka kapok.
Dan kita tunjukkan pada warga desa.
Bahwa mereka tuh gagal naik haji.
Iya, setuju, setuju.
Kamu gak apa-apa kan? Tolong! Tolong!
Apa-apa. Ya Allah, tolong!
Doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just
Feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get.
Work. I ain't tired, you first.
Kebetulan sekali, Anissa.

Kami berdua pengen banget bisa ke Tanah Suci, Bu.
Makanya harus kerja keras buat melunasi ongkos naik haji.
Memang kalian masih kurang berapa buat ngelunasin ongkos naik haji?
Masih kurang 22 juta, Bu.
Tapi insya Allah kami yakin pasti ada jalannya.
Ibu kenapa,
Ibu ini kena serangan stroke.
Ya Allah, Bu, saya mau bawa ibu ini ke rumah sakit ya.
Biar Allah yang menjaganya, Bu.
Waktunya makan, Bu.
Aku suapin ya, Bu.
Dicobain ya.
Ini buburnya enak banget.
Saya sudah merepotkan kamu.
Kamu sudah merawatku di rumah sakit.
Sekarang aku boleh tinggal di rumah kamu.
Ibu jangan ngomong seperti itu ya.
Aku sama Mas Yusuf itu.
Anggap aja kayak anak ibu sendiri.
Lagian aku seneng ibu di sini.
Jadi aku bisa ngerawat ibu sama Mas Yusuf sekalian.
Aku tadi udah ngubungin anak ibu.
Mas Edo udah mengizinkan ibu untuk dirawat di sini.
Lagian kalau di rumah ibu juga nggak ada yang ngerawat kan?
Kamu tidak bisa berjualan kerupuk lagi karena merawat saya.
Allah itu Maha Pengatur rezeki.

Aku mau ke rumah.
saya jujur begitu saja